Berdiri sejak tahun 2021 lalu.
John House Stable yang terletak di Kelurahan Guntung Manggis,
Menjadi tempat berkuda andalan warga di Kota Banjarbaru.
Dengan luasan sekitar 4 hektar lebih,
Tempat ini mempunyai 20 kuda.
Awalnya, Edi sang pemilik hanya menyediakan tempat berkuda.
Di belakang rumah pribadinya.
Dan hingga saat ini terus berkembang.
Sampai mempunyai 50 member aktif.
Selain menerima member dengan berbagai paket.
Di sini, para pengunjung bisa merasakan sensasi berkuda.
Karena akan dilakukan pendampingan.
Biaya yang dipatok untuk pengunjung sekali datang.
Yakni mulai dari Rp300.000 untuk satu sesi.
Dengan durasi 45 menit.
Dengan adanya lokasi berkuda ini,
Bisa memberikan manfaat bagi pegiat olahraga berkuda.
Tidak begitu anu saya beraktivitas untuk.
Melakukan satu aktivitas memelihara.
Dan alhamdulillah sekarang sudah.
Kemudian saya pindahkan di tempat ini.
Sementara seorang pegiat berkuda di Kota Banjarbaru,
Mengatakan sudah sekitar 2 tahun.
Menggeluti olahraga berkuda ini.
Awalnya ia adalah pegiat panah tradisional.
Dan saat ini ia menggeluti dua cabang olahraga sekaligus.
Yakni memanah sambil berkuda.
Alhamdulillah kalau untuk memanah berkuda, dua
Tahun terakhir ini sudah banyak fasilitas di Banjarbaru.
Kalau untuk berkudanya sendiri di Jonal Stable.
Tempat di Banjarmasin dan Banjarbaru.
Ia juga mengatakan tertarik belajar olahraga berkuda.
Sambil memanah ini karena merupakan sunnah.
Yang dianjurkan Nabi Muhammad.
Terlebih banyak hal yang bisa diambil dari olahraga berkuda.
Di antaranya kegigihan, ketangguhan, hingga ketenangan. Nabila Seva, Kompas TV, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.